Mintanya berapa? 2.000 apa 5.000?
Inilah video yang viral di media sosial setelah diunggah di kanal YouTube milik Muhammad Nasihin 12 Oktober lalu.
Video berdurasi 3 menit ini diberi judul Perjalanan di Lampung, Ustaz Nasihin Kena Begal.
Dalam video itu, Nasihin yang sedang menumpang mobil nampak diadang empat pria yang menggunakan penutup wajah saat melintas di lokasi yang sepi. Maksud Anda apa ini, Pak?
Para pelaku kemudian meminta paksa uang serta barang berharga milik Nasihin.
Namun ia berhasil melumpuhkan keempat pelaku dengan ilmu silat yang dimilikinya.
Akibat video ini, pria 28 tahun warga Yukum Jaya, Kabupaten Lampung Tengah, Lampung itu akhirnya dipanggil oleh aparat dari Kepolisian Daerah Lampung.
Hal itu dilakukan lantaran video yang diunggahnya telah membuat kegaduhan dan diduga hanyalah rekayasa untuk kepentingan konten YouTube.
Sementara Nasihin menyatakan video viral itu telah disalahgunakan oleh pihak lain dengan mengatasnamakan dirinya.
Yang menjadi persoalannya apa ini? Masalah.
Persoalannya itu ada orang yang mengedit, ada orang yang tidak bertanggung jawab mengambil video saya dan mengedit, terus mengatasnamakan saya.
Berarti akunnya bukan punya Ustaz?
Ada 4 yang kaitannya berhubungan dengan pembuatan konten video.
Apakah memang peristiwa itu bagian dari satu peristiwa yang sesungguhnya?
Ataupun memang itu bagian dari settingan yang memang sengaja direkam.
Nah, ini masih dalam pemeriksaan.
Hingga Selasa petang, selain memeriksa Nasihin, Polda Lampung juga melakukan pemeriksaan terhadap 4 orang lainnya.
Yakni kameramen dan para pemain yang ada dalam video.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.
Berikutnya aksi penganiayaan terhadap empat orang yang masih dalam satu keluarga.
Terjadi di Bantaeng, Sulawesi Selatan.
Ya, akibatnya 3 orang meninggal dunia.
Sementara satu lainnya kritis.
Selasa pagi, warga Kelurahan Ereng-Ereng, Kecamatan Tombobulu, Kabupaten Bantaeng, Sulawesi Selatan
Dikejutkan dengan tewasnya Badudu 77 tahun, Sadia 69 tahun, dan Siti Saleha 39 tahun.
Sementara satu warga lainnya atas nama Husnul Amaliyah, 22 tahun, mengalami luka-luka.
Para korban tewas dan terluka akibat diserang dengan sebilah pisau dapur.
Dan pelakunya adalah AB yang tak lain adalah anak dan saudara korban.
Entah apa pemicunya, pria 30 tahun itu tiba-tiba mengamuk dan menyerang keluarganya sendiri.
Usai kejadian, AB langsung ditangkap aparat Polsek Tombobulu dan Polres Bantaeng.
Dugaan sementara, pelaku mengalami gangguan jiwa.
Saat ini diindikasikan ya mengalami gangguan jiwa, melakukan penyerangan dengan menggunakan pisau dapur.
Terhadap kedua orang tuanya dan satu saudari tirinya yang mengakibatkan ketiga orang tersebut meninggal dunia.
Rencananya ketiga korban meninggal akan dimakamkan pada hari ini.
Sementara korban selamat masih dalam kondisi kritis di rumah sakit.
Alwi Fauzi, Bantaeng, Sulawesi Selatan.